Seorang wanita bahkan dijambret saat sedang live di Facebook.
Yang semakin bikin insiden ini jadi unik, pelaku yang sepertinya gagap teknologi alias gaptek.
Dengan mudah dibekuk polisi karena wajahnya terekam dalam siaran live.
Kalau ingin viral, jangan asal.
Eksis di media sosial yang jadi keinginan mayoritas warganet zaman now harus disertai kehati-hatian.
Termasuk saat menggunakan ponsel saat live di media sosial.
Alih-alih sukses eksis saat live di Facebook, ponsel wanita yang satu ini malah dijambret.
Kisahnya pun viral jadi perbincangan warganet di tanah air.
Dalam video yang diunggah di akun Facebooknya saat kejadian,
Moi Amoy sang korban sebenarnya sedang berjalan santai di kompleks perumahan.
Layaknya seorang vlogger, Moi yang berjalan bersama seorang temannya.
Asik berkomentar mengenai penampilan hingga statusnya yang masih jomblo.
Tapi aksi live Moi Amoy berakhir dengan kejutan.
Ponsel yang digunakan untuk eksis di media sosial malah dijambret sekawanan pria bermotor yang awalnya hendak ia rekam.
Pelaku bahkan tak sempat mematikan fitur live Facebook yang sedang aktif.
Wajah sang penjambret pun turut terekam dan jadi viral di media sosial.
Buntutnya, ia pun terciduk.
Pelaku yang ternyata tinggal tak jauh dari korban pun segera ditangkap polisi.
Video dijambret saat live ini sudah dibagikan lebih dari 2.000 kali dan disaksikan lebih dari 90.000 kali.
Tak cuma ramai dikomentari, mulai dari yang menilai jambretnya gaptek atau gagap teknologi,
Hingga yang menyayangkan perilaku korban yang justru disebut kebelet eksis.
Yang jelas, kasus ini jadi pelajaran agar warganet selalu bijak dalam bermedia sosial.
Jangan hanya karena mengharap tanggapan atau likes di media sosial, keselamatan dan keamanan justru diabaikan.

jangan hanya karena mengharap tanggapan atau likes di media sosial